Pemirsa, mantan Menteri Tenaga Kerja dan Transmigrasi Muhaimin Iskandar bakal diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan korupsi pengadaan sistem perlindungan atau proteksi tenaga kerja Indonesia TKI di Kemenaker pada tahun 2000.
Caimin kemungkinan meminta agar pemeriksaannya sebagai saksi oleh Komisi Pemberantasan Korupsi KPK ditunda.
Kita langsung tanyakan ke rekan kami yang berada di KPK, ada koresponden CNN Indonesia, Teddy Zuhari. Langsung kita sapa, selamat siang.
Teddy, kalaulah alasannya tidak bisa hadir pada hari ini, kemudian apa respon KPK soal respon Caimin ini?
Selamat siang, Heranov.
Betul sekali bahwa.
Sekitar setengah jam yang lalu, Kabag Pemberitaan KPK ini sudah menyampaikan informasi yang terbaru kepada media yang hadir di sini bahwa memang pihak KPK mengkonfirmasi betul telah mengirim surat pemanggilan kepada Muhaimin Iskandar, Ketua Umum dari Partai Kebangkitan Bangsa PKB, untuk hadir dimintai keterangan datang ke gedung KPK untuk menemui para penyidik.
Dan tadi juga disampaikan oleh Ali Fikri bahwa.
Surat yang dikirim atau sudah diterima oleh Muhaimin Iskandar tersebut pada tanggal 31 Agustus pekan lalu dan sudah dikonfirmasi yang bersangkutan sudah menerimanya.
Namun hari ini juga sudah mendapatkan informasi terbaru kembali dari pihak penyidik KPK bahwa Ali Fikri mengatakan bahwa tim penyidik juga sudah menerima konfirmasi langsung surat dari Muhaimin Iskandar yang menginformasikan bahwa dirinya tidak bisa datang ke gedung KPK sebagai saksi untuk memberikan.
Keterangannya terkait dugaan perkara korupsi di Kementerian Tenaga Kerja pada tahun 2012 lalu.
Dan dalam penjelasannya tadi Ali Fikri juga menyampaikan bahwa sedianya memang pihak Muhaimin Iskandar ingin pemeriksaannya yang sedianya dilakukan hari ini ditunda pada tanggal 7 September atau hari Kamis pekan ini.
Namun dari kegiatan yang ada di KPK, tim penyidik KPK akan melakukan kegiatan di luar kota.
Sehingga keinginan dari Muhaimin Iskandar yang ingin diperiksa atau dimintai keterangannya pada Kamis pekan ini ditunda pada pekan depan.
Memang sejauh ini KPK menyebut belum ada agenda tanggal yang jelas atau hari yang jelas minggu depan kapan pastinya Muhaimin Iskandar akan datang untuk diperiksa.
Tapi pihak KPK memastikan minggu depan adalah di hari waktu yang diagendakan agar Muhaimin dapat memberikan keterangannya sebagai saksi.
Dan tadi kami juga sempat menanyakan apa kemudian alasan dari pihak KPK menjadikan hal penting dari Muhaimin Iskandar untuk dimintai keterangannya terkait dugaan korupsi yang terjadi di Kementerian Tenaga Kerja pada tahun 2012 lalu.
Di mana saat itu Muhaimin Iskandar menjadi Menteri Tenaga Kerja dan Transmigrasi.
Apakah ini ada kaitannya dengan unsur politis?
Berikut pernyataan Ali Fikri dari KPK. Tentu kebutuhan untuk memanggil seseorang sebagai saksi sangat diperlukan. Oleh karena itu kehadiran dari saksi Pak Muhaimin Iskandar juga sangat penting untuk memperjelas.
Perbuatan dari para tersangka yang sudah kami tetapkan dalam kegiatan penyidikan dimaksud. Kami juga sangat yakin yang bersangkutan akan kooperatif hadir, terbukti hari ini juga mengkonfirmasi ketidakhadirannya ke KPK. Cuman karena ini persoalan waktu, kebetulan tim penyidik pada hari Kamis ada kegiatan lain, sehingga nanti akan dijadwal ulang sesuai dengan jadwal dari tim penyidik KPK. Saya kira Ya, Heranov, kalau kita juga lihat bahwa memang pihak dari
berikut pernyataan ali fikri dari kpk
berikut pernyataan ali fikri dari kpk